Ormas Front Pembela Islam melakukan unjuk rasa di depan Mabes Polri sebagai buntut konflik antara Ormas FPI dengan Ormas GMBI di Bandung beberapa waktu lalu.
FPI mengklaim sekitar 5.000 orang anggota FPI dan simpatisannya akan mulai berkumpul di lapangan Masjid Agung Al-Azhar untuk kemudian melaksanakan ibadah sholat duha bersama.
Hal utama yang akan disampaikan FPI ini adalah menuntut Kapolri Jenderal Polisi Tito Karnavian untuk mencabut jabatan Irjen Polisi Anton Charliyan sebagai Kapolda Jawa Barat.
Yang diduga FPI telah melakukan pembiaran terjadinya konflik antara Ormas FPI dan Ormas GMBI di Bandung beberapa waktu lalu.